Oke, Presiden Jokowi menggelar sidang paripurna kabinet.
Untuk membahas rencana pembangunan jangka menengah nasional atau RPJMN.
Sidang ini merupakan sidang kabinet paripurna terakhir.
Di masa kerja Kabinet Kerja Jokowi JK.
Sidang Kabinet Paripurna digelar Kamis siang di Istana Negara.
Dalam pembukaannya, Presiden menyampaikan ucapan terima kasih.
Kepada seluruh jajaran menterinya yang sudah membantu.
Mewujudkan program kerja pemerintah selama 5 tahun terakhir.
Presiden Jokowi juga menyampaikan beberapa capaian.
Seperti pembangunan infrastruktur, reformasi di bidang fiskal.
Serta konsep pembangunan yang Indonesia sentris.
Yang diklaim berhasil dilakukan sementara itu terkait RPJMN.
Yang akan dirancang untuk tahun depan.
Presiden menginginkan agar menterinya yang saat ini.
Masih menjabat menyiapkan pendidikan kewirausahaan.
Di masing-masing kementerian.
Untuk mendukung program pembangunan.
Manusia, pemerataan kualitas pendidikan.
Dan peningkatan investasi serta ekspor.
Saya melihat selama 5 tahun ini kita telah menyusun sebuah fondasi.
Bagi arah pembangunan nasional agar lebih tangguh.
Lebih produktif, lebih merata.
Dan kita juga telah melakukan reformasi di bidang fiskal.
Sehingga APBN kita menjadi semakin.
Semakin sehat dan semakin mandiri.
Kita juga telah meletakkan fondasi bagi pembangunan Indonesia sentris.
Bukan Jawa sentris dalam melakukan percepatan pembangunan di bidang infrastruktur.
Oke, belakangan ini Presiden Jokowi tengah disorot publik.
Terkait memanasnya beberapa peristiwa politik di tanah air.
Presiden Jokowi juga kayaknya kalau kita dengar.
Ada sempat memberi kode-kode khusus ini soal ada visi presiden, visi menteri.
Dalam rapat paripurna kabinet terakhir.
Bagaimana kita membaca Jokowi dalam bingkai peristiwa politik belakangan ini?
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama Mas Eko Sulistyo.
Deputi Bidang Komunikasi Politik Kepala Staf Kepresidenan.
Mas Eko, terima kasih sudah datang yang akan menerjemahkan kode kode khasnya Jokowi.
Karena ini pemecah kodenya ada di sini.
Kemudian ada Mas BHM, Mas Bambang Harimurti, jurnalis senior. Mas Bambang, terima kasih sudah datang.
kemudian ada ini tuan rumah jadi ada redaktor pelaksana cnn indonesia com mas anugrah perkasa mas bambang harimurti jurnalis yadir mas bambang terima kasih sudah datang
Mas Nugi, terima kasih sudah datang.
Tapi yang kita mau pecahkan kode-kode presiden, presiden ini kan hidup dengan kode-kode, ada.
Kemarin waktu itu kita sempat dengar ada Lamun Siro, ada macam-macam tiba-tiba mengeluarkan Lamun Siro. Lamun Siro.
Kali ini di rapat sidang kabinet terakhir itu ada kode kode khusus soal visi presiden, visi menteri seperti apa.
Apa yang dimaksud oleh presiden? Kita akan dengarkan lagi pernyataan presiden di sidang kabinet terakhir.
Saya ingat bahwa di awal.
Pembentukan kabinet kerja, saya menyampaikan bahwa tidak ada visi misi menteri.
Yang ada adalah visi misi presiden dan wakil presiden.
Agar semuanya kita betul-betul berada dalam satu visi, satu tujuan, dan satu jalur dalam.
Kita lihat, alhamdulillah dalam 5 tahun ini telah banyak yang kita kerjakan.
Dengan berbagai keterbatasan keterbatasan yang ada.
Dan juga masih banyak, saya lihat masih ada pekerjaan-pekerjaan rumah yang belum bisa kita selesaikan.
Presiden begitu men-stretching di sini bahwa kita telah sepakat dan harusnya terlaksana.
Bahwa tidak ada visi misi menteri, adanya visi misi presiden.
Ini oke, apa yang membuat presiden berbicara ini?
Kan biasanya kalau Mas Bambang marah gitu kan pasti ada yang membuat dia kesel gitu.
Atau kalau presiden bilang gitu pasti ada presiden sesuatu di belakangnya. Apa yang terjadi, Mas?

Ya nggak ada yang terjadi apa apa gitu.
Mosok nggak ada yang terjadi.
Nggak ada. Jadi.
Apa yang dimaksud presiden? Bahwa tidak ada visi menteri tapi adanya visi presiden.
Ya, artinya apa? Bahwa ini sebenarnya satu arahan strategis yang sudah disampaikan di awal pembentukan kabinet ya.
Untuk menegaskan kepada menteri-menterinya terutama ya ke dalam dan kemudian keluar.
Nah, apa maksudnya itu?
Maksudnya adalah bahwa di dalam sistem presidensial.
Nah, menteri ini.
Pembantu presiden yang dipilih oleh presiden untuk membantunya.
Nah, menteri ini kan kita tahu bahwa latar belakangnya juga ada yang dari partai politik terutama ya.
Ada kemudian ya katakanlah profesional.
Nah, oleh karena itu ketika kemudian sudah dipilih oleh presiden untuk membantu pemerintahan di bidang pemerintahan.
Maka sejak itu ya, cut off-nya sejak itu, loyalitas itu harus pada presiden.
Sehingga dia nggak boleh ada visi menteri gitu loh. Yang ada adalah visi presiden.
Kalau visi ketua umum partai boleh?
Visi ketua umum partai di mana menteri itu berasal nggak boleh juga.
Tidak boleh. Itu yang ingin disampaikan kepada pembantunya ini loh.
Tugas kamu adalah dalam aspek implementasi menerjemahkan visi itu.
Ke dalam tupoksi masing-masing, masing-masing kementerian gitu loh.
Nah, keluar ini memberikan satu apa?
Garis politik bahwa presiden adalah chief of executive.
Oke, tapi ini kan masalah ini kan kalau penjelasan Mas Eko kan ya mungkin itu kita sudah tahu semua gitu, pasti harus ada visi presiden, tidak boleh.
Belum kuterangkan masa kamu tahu?
Ya enggak, ya kita memprediksi seperti itulah ya.
Tapi kenapa timingnya sekarang? Kenapa di farewell party-nya presiden bersama para menteri dia meng-stretching itu dengan sangat tebal gitu, Mas?
Apa yang terjadi? Apakah presiden sempat kesal?
Apakah presiden sempat ditelikung oleh visi menteri atau visi partai atau visi majikan lain gitu misalnya?
Saya kira tidak, saya kira tidak, karena ini satu semacam arahan strategis yang dalam beberapa hari yang akan datang.
Kan pasti presiden akan membentuk kabinet yang baru kan dalam periode keduanya.
Nah, saya kira itu akan tetap menjadi guidance-nya.

Memberikan pesan buat yang di luar juga.
Ataupun menteri yang akan lanjut lagi maksudnya.
Saya kira tidak hanya akan lanjut.
Artinya bahwa presiden yang terpilih ini akan membentuk kabinet baru.
Nah, kabinet baru ini guidance-nya juga saya kira sama.
Bahwa visi presiden adalah visi menteri, tidak boleh ada visi menteri, kira-kira gitu.
Jawaban juru bicara presiden memang harus seperti ini, Mas Bambang.
Tapi kita seperti biasa wartawan harus agak sedikit nakal.
Kita pasti presiden bicara itu ada sesuatu di belakangnya yang membuat presiden harus memberikan pernyataan yang.
berikan penyataan yang bold seperti itu
kita akan bahas itu saja di damai sembunyak
Kami akan segera kembali.
Kalau tadi kan istana harus bicara seperti itu kan.
Bahwa tidak ada apa-apa, ini pesan yang biasa saja.
Bahkan di timing yang kita agak.
Kenapa di timing farewell party semua orang melihat presiden bicara mengenai itu?
Pasti ada sesuatu di belakangnya.
Saya melihatnya ada dua peristiwa terakhir yang membuat presiden bereaksi seperti itu ya.
Terakhir ini kan terakhirnya ada beberapa RUU.
Yang kelihatannya presiden marah karena apa yang dia inginkan dari RUU itu.
Dengan yang kemudian dia lihat ternyata banyak gap gitu.
Seolah-olah menteri ini punya visi yang sendiri gitu.
Nggak nyambung gitu ya.
Ya, tidak seperti yang dia minta.
Sehingga ada keributan luar biasa kan.
Ini kan satu pukulan buat presiden.
Dan sebelum itu jangan lupa.
Beliau kan saat-saat sekarang ini lagi.
Didesak habis untuk menteri baru kan.
Nah, sekarang partai-partai kan minta.
Bahkan ketua PDIP jelas-jelas minta yang jumlahnya paling banyak kan secara terbuka lagi.
Empat moh katanya.
Ya mau ya ditawarin empat juga.
Nah ini kan, nah Jokowi juga mau menjelaskan saya kira di situ.
Kamu kalau kirim menteri ke sini, dia menjalankan visi saya.
Bukan menjalankan visinya partai.
Jadi menteri itu adalah pembantu presiden.
Bukan menteri itu adalah petugas partai lah kasarnya gitu.
Nah, itu dia mesti tegaskan, mungkin cara dia juga untuk keluar dari tekanan yang.
Pasti sekarang kebayanglah kalau Anda jadi presiden.
Tanggal sekian Oktober, tanggal 20 Oktober mau dilantik, ngumumin kabinet.
Wah, makin ke sini kan tekanannya makin.
Seru lah gitu.
Wah, negosiasi tingkat saat-saat menjelang akhir negosiasi itu lebih kenceng lagi.
Mas Nugi, Anda melihat hal yang sama bahwa ada presiden sebelumnya.
Sehingga presiden harus memberikan hint seperti itu supaya semua orang sadar diri gitu lah.
Saya melihat justru.
Apa yang disampaikan presiden soal visi itu justru bisa dipakai sebagai senjata.
Untuk memprioritaskan dua persoalan misalnya.
Satu soal Papua, yang kedua soal tanah.
Misalnya Jokowi pernah datang ke Papua dan bilang bahwa saya akan lebih banyak berdialog dengan masyarakat Papua dengan hati.
Tapi yang terjadi adalah sampai sekarang kasus Paniai tidak tuntas.
Menjelang pelantikan yang kedua.
Kasus Papua juga kembali naik.
Nah, ketika dia menyampaikan bahwa oke, saya akan punya visi dan melarang menteri.
Saya kira ini jadi kesempatan bagus untuk menunjukkan bahwa benar nggak Jokowi itu pro dengan orang orang Papua.
Atau justru Papua justru ditinggalkan begitu saja?
Oke, jadi ada sebenarnya ada problem keterkinian yang membuat presiden harus memberikan itu. Berarti ada semacam gap visi dong atau gap.
Menteri-menterinya tidak bisa menerjemahkan apa yang dimau presiden.
Ya saya ingat aja kan, dia juga belajar dari era pertama kan.
Menteri pada gaduh kan.
Jadi menteri A lawan menteri B, ributnya di depan. Ini kan seolah-olah ini yang benar yang mana kan harusnya menginduk ke satu bos kan.
Tapi kegaduhan itu rame kan sampai Presiden Jokowi berapa kali bilang dia tidak ingin gaduh.
Nah, saya kira dia juga ingat itu di ke.
Nanti menteri yang baru ini kalau visinya hanya menjalankan visi presiden mestinya nggak gaduh dong.
Walaupun saya bilang kalau beliau orang Jawa, itu kan punya abjad yang namanya Hono Coroko.
Honocoroko itu tragedi. Dua utusan raja justru karena saking loyalnya sama raja ketemu di tengah jalan.
Menginterpretasi sendiri-sendiri, nggak cocok interpretasinya, duel karena sama kuat dua-duanya mati.
Itu yang di.
Hono Coroko itu, jangan sampai terjadi.
Itu Honocoroko modern.
Mas Eko, Anda tadi bilang biasa-biasa aja tidak ada presiden, tapi dua wartawan senior ini bilang ini telanjang mata sekali.
Dipakai kemudian presiden harus bicara seperti itu.
Nggak bisa diterjemahkan oleh menteri-menteri sekarang. Gitu.
Begini, kita harus lihat konteksnya ya. Bahwa tadi saya sudah memberikan satu semacam uraian bahwa itu adalah arahan strategis presiden di awal kabinet.
Nah, ini kemudian diulang di penutup paripurna.
Nah, konteksnya juga adalah evaluasi soal RPJM.
dan kemudian mempersiapkan untuk dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Nah, kemudian juga Presiden menekankan bahwa periode pertama meletakkan landasan Indonesia sentris, bukan Jawa sentris lagi.
Artinya sebenarnya apa? Ketika presiden bicara di depan para menteri ini ya.
Yang pada sidang kabinet terakhir itu kan ada dokumen dokumen yang penting yang harus dilihat.
Ada dokumen RPJM.
Nah, artinya apa? Bahwa ketika bicara pada tingkat semacam itu, presiden bicara bahwa ini hasil, ini ada evaluasi.
Nah, ini meskipun misalnya masih ada yang belum bisa belum.
Belum terlaksana, tapi keberhasilan yang pada periode pertama ini karena kemudian sistem pemerintahannya yang dijalankan itu sesuai dengan arahan presiden.
Dalam menjalankan pemerintahnya tidak ada visi. Menteri, tapi.
Ada dua hal Mas Eko, Mas Bambang mengkritisi mengenai apa namanya.
Ya itu konteksnya ya, konteksnya semacam itu.
Ini dua wartawan senior ini melihat ada persoalan semuanya, boleh-boleh aja gitu.
Istana sendiri melihat itu nggak bahwa sebenarnya selama ini secara politik ada yang berbeda visinya.
Dan secara kinerja ada menteri yang bahkan tidak bisa menginterpretasikan kemauan presiden.
Presiden ingin berdialog, bukan mengirimkan 2.500 pasukan sejak Agustus.
Agustus terakhir setelah kasus Jayapura, kemudian kan dikirim lebih dari 2.500 pasukan.
Agak berbeda dengan apa yang dimaui presiden kata Mas Nugi tadi.
Ingin berdialog dari hati ke hati.
Gitu. Ini kan ada kayak semacam nggak nyambung. Makanya
Dalam pidato kemarin itu kan dilakukan dalam konteks sidang paripurna terakhir.
Itu adalah eventnya.
Tapi kemudian subtansinya adalah itu evaluasi terhadap RPJM 2000.
Itu yang merupakan dokumen pemerintahan.
Artinya apa? Ini bicara soal pemerintahan.
Nah, hal-hal yang misalnya kayak terkait dengan tadi.
Kalau misalnya melihat konteks Papua sekarang dengan pengiriman, karena memang ada kejadian yang perlu ditangani secara khusus ya.
Tapi betul bahwa presiden pada awal memerintah beliau mengatakan bahwa pendekatan terhadap Papua ini adalah pendekatan dialog, pendekatan hati dan sebagainya.
Nah, itu yang harusnya kemudian.
Undang-undang tadi yang Mas Bambang katakan, Presiden juga sempat curhat bahwa kok saya nggak mau yang seperti
Ini sebenarnya, tapi kok kemudian hasilnya revisinya seperti ini.
Ini kan berarti ada, apakah karena memang nggak bisa menangkap visi presiden saja atau memang betul kata Mas Bambang?
Ada majikan yang lain, ada bos yang lain misalnya, ada panutan yang lain.
Tidak, saya kira tidak.
Undang undang ini kan ada dua proses ya.
Ada proses yang karena ini inisiatif dari DPR sehingga kemudian pada tahap awal itu mencerminkan.
Dari sikap dan pandangan Legislatif. DPR.
Nah, kemudian disampaikan ke presiden, presiden juga memberikan pandangan kan.
Misalnya untuk RUU KPK.
Nah kan ada pandangan yang kemudian juga ditolak oleh presiden.
Dan presiden memiliki pandangan yang berbeda.
Yang empat yang sudah disampaikan itu soal dewan pengawas tidak harus tidak eksternal ya.
Dan macam-macam lagi yang kemudian diakomodasi dalam undang-undang misalnya.
Nah, artinya apa?
Bahwa menteri dalam konteks misalnya RUU KPK Pak Yasona pada saat itu misalnya.
Dia sudah menjalankan fungsi presiden sebagai yang diutus presiden untuk.
Sesuai kemauan presiden?
Sesuai visi dan favor presiden.
Mas Bambang, kita menatap masa depan saja.
Ini kan kita lagi negosiasi politik jelang apa namanya kabinet baru ini. Apa yang bisa
Apa pelajaran paling penting dari 5 tahun terakhir terkait dengan loyalitas?
Profesionalitas menteri-menterinya termasuk juga dagang sapi itu penting sekali dalam politik demokrasi seperti saat ini.
Apa yang paling penting jadi pelajaran Jokowi?
Saya kira yang paling penting itu pelajaran yang terakhir ya.
Saya kira semua kegaduhan terakhir ini.
Ini bermula dari presiden ingin undang-undang pertanahan itu lolos secepatnya.
Karena itu sesuatu proyek yang memang buat presiden penting.
Karena ini menyangkut pembagian tanah.
pertumbuhan ekonomi berkualitas
Tapi begitu itu dimasukkan.
Partai-partai yang lain lihat.
Oh, saya dapat apa?
Mereka ngajuin undang-undang yang lain.
Misalnya ada yang pengen lebih ngurusin selangkangan partai.
Masukin ya kan.
Ada tiba-tiba ada yang mau masuk ingin melemahkan KPK.
Itu bahkan tidak ada di prolegnas.
Itu semua bagian dari transaksi gitu loh ya.
Dan itu menunjukkan sebetulnya mungkin.
Bawahan presiden itu kurang teliti atau kurang memahami visi presiden gitu sih.
Sehingga akhirnya berantakan semua gitu loh.
Bayangin kalau undang-undang pertanahan ini macet kan.
Pindah ibu kota itu terancam.
Padahal itu sesuatu yang beliau sangat ingin gitu terjadi.
Termasuk proyek-proyek infrastruktur presiden yang lain.
Tapi yang paling penting sebetulnya kan presiden itu ingin pemerataan ya.
Kan targetnya tidak tercapai.
yang maunya kan tiga puluh enam
Memang menurun 0,398 ya dari 0,4.
Tapi Anda lihat menteri-menteri ini selama ini membagi peran loyal ke presiden dan loyal kepada partai itu.
Bagaimana nanti saya minta Mas Bambang dan Mas Nugi untuk menganalisa.
kita akan break dulu kami ekstri
Tadi kita lihat fakta-faktanya memang 5 tahun ini banyak gaduh, banyak yang berbeda.
Tadi kata Mas Bambang, yang mana petugas partai, yang mana petugas presiden ini juga masih debatable.
Mas Nugi, anda catatannya apa yang kemudian paling penting dilakukan presiden dalam proses negosiasi politik ini terkait dengan tadi?
Supaya tidak ada dualisme loyalitas, tidak ada dualisme visi, tidak ada dualisme kinerja gitu.
Saya kira yang penting adalah Jokowi harus berani menunjukkan bahwa dia pro dengan rakyat.
Pertanyaannya rakyat mana? Rakyat yang selama ini tertindas dengan sistem.
Selama 4 tahun terakhir misalnya, saya melihat kasus-kasus yang pelanggaran HAM itu tidak pernah secara maksimal bisa diselesaikan.
Kasus Papua sampai sekarang, kasus pelanggaran tanah, konflik agraria ada di mana-mana.
Jokowi dengan diberi kesempatan kedua kalinya, maka dia harus bisa menuntaskan kasus-kasus yang dijadikan prioritas dan itu yang dialami oleh masyarakat kebanyakan.
Terpikirkan secara sistem.
Saya kira kalau mau mengambil hati orang orang sekarang, saya kira itu kasus Papua harus diselesaikan.
Yang kedua, konflik agraria harus dituntaskan.
Yang ketiga adalah Perpu KPK itu harus segera diteken.
Dalam mengambil orang-orang partai.
orang orang partai kan pasti akan masuk nih ke kabinet lagi
Apa yang paling penting, pelajaran paling penting yang harus dilakukan presiden melihat pengalaman 5 tahun lalu gitu?
Mas Nugi, ada catatan nggak?
Orang-orang partai, kita bicara orang partai.
Jokowi selalu bilang bahwa dia tidak punya beban masa lalu.
Seharusnya dia mengatakan hal yang sama ketika dia memimpin kedua kalinya.
Bahwa dia adalah benar benar seperti disampaikan Mas Eko bahwa dia adalah pemimpin.
Maka ketika dia memimpin, dia harus punya keberanian untuk.
Mengambil sikap bahwa dia adalah mengabdi untuk rakyat, bukan kepentingan partai maupun partai koalisi.
Itu yang harus ditegaskan.
Mas Bambang, itu bisa nggak bagaimana kemudian proses negosiasi ini presiden itu punya kemewahan pilihan yang lebih besar.
Dia pasti punya leverage yang lebih, punya kemewahan yang lebih besar nggak dibanding 5 tahun lalu dalam memilih?
Tetapi jangan salah, beliau itu bukan ketua partai loh.
dan beliau itu
Dan beliau itu nggak punya pendukung massa seperti NU punya Banser gitu, Gus Dur ya.
Jadi kalau kita lihat semua presiden, oke lah.
Kalau SBY tentara lah ya kan.
Gus Dur dia punya Banser, punya NU ya.
Mega punya pasukan berani mati PDIP lah ya.
Pak Jokowi itu nggak punya partai.
Kecuali dia berani seperti dulu Presiden Lula di Brazil.
Kalau perlu keluarin ribuan perpu untuk berpihak.
untuk berpihak pada rakyat
Sehingga rakyat melihat sendiri.
Dan melawan partai-partai.
Lawan partai yang pentingan sendiri ya.
Dia kan kalau kita lihat Lula tuh keluarin perpu, dibatalin oleh parlemen, keluarin lagi besoknya.
Tapi dengan merasa gitu partainya lama-lama takut karena makin kelihatan.
Wah, ini kita jadi kelihatan anti rakyat.
Karena presidennya Bisa hancur nanti kan di dua.
padahal mereka kan udah mikir dua ribu dua puluh empat
Jangan-jangan di bawah threshold lagi ya kan.
Jadi tergantung apakah Pak Jokowi kalau benar-benar tidak punya beban berani mengeluarkan perpu.
Karena Perpu itu sesuatu yang konstitusional.
Dan bisa dipakai untuk membela rakyat ya.
Soal menteri lah, soal kabinet.
Ya, soal menteri kalau menurut saya.
Nah, dalam menteri itu dia juga harusnya berani bilang sama partai ya.
Saya nggak ada beban.
Tidak melarang dari partai kalau orangnya jelas.
Hanya menjalankan visi saya.
Tuannya itu saya.
Bukan di sana Tuhannya.
Saya mau tahu dari analisa Anda, presiden punya kemewahan, keberanian, kemewahan politik itu nggak?
Kalau rekam jejaknya sih tidak menjanjikan ya.
Karena dulu ketika terpaksa ganti menteri.
Semua yang non partai yang diganti.
Karena nggak ada cost-nya kan.
Nah, saat ini?
Saat ini kalau beliau konsisten merasa tidak ada beban.
Kalau menurut saya, kalau beliau mau betul nggak ada beban.
Mereka harus dikelilingi orang-orang yang punya nyali ngelawan juga.
Kepada partai-partai ini.
Yang ngipasin gitu ya, pembisik itu.
Menurut saya justru mesti memperkuat KPK.
Jadi partai-partai itu kan paling takut sama KPK.
Iya kan, kalau perlu ketua partainya ditangkap sama KPK.
Karena korupsi gitu loh.
Saya mau ke Mas Nugi.
Anda lihat presiden punya kemewahan itu nggak Mas Nugi sekarang dalam proses negosiasi politik?
Sebelum ke Mas Eko nanti.
Saya kira saya punya semacam standar lah.
Tiga isu itu kan sebenarnya isu yang lama ya.
Konflik agraria sejak undang-undangnya sejak tahun 60.
Tapi kasus redistribusi lahan sampai sekarang nggak beres-beres.
Sejak tahun 69 punya masalah sejak tahun 60-an.
Sampai sekarang juga kasusnya masih berkembang.
Jika presiden punya keberanian untuk melakukan dua hal itu saja.
Saya kira itu adalah langkah yang baik.
Bagaimana Jokowi bisa diterima oleh rakyat.
Jika plus lagi tambah dengan menaikkan Perpu KPK.
Maka saya kira Jokowi akan dimiliki oleh rakyat.
Jangan salah loh.
KPK tuh pernah nangkap 5 ketua partai loh.
Soal Perpu kita akan bahas ini nanti apa di segmen berikutnya.
Tapi saya mau ke Mas Eko dulu.
Kita bicara mengenai presiden tersandra.
Ini bahasa warung kopi di Jalan Tendean ini.
Presidennya sekarang ini tersandra apa enggak dengan partai?
Untuk negosiasi kabinet.
Dan bagaimana kita melihat.
Ini tadi ada yang bilang nggak percaya, nggak percaya.
Tersandra nggak oleh partai sekarang?
Apa konteks politiknya tidak begitu.
Nah, presiden justru melihat bahwa dia memang bagian dari sistem pemerintahan dan sistem demokrasi yang ada.
Nah, sistem politik kita, sistem demokrasi kita kan sebenarnya menganut sistem keseimbangan.
Oke.
Misalnya soal penerbitan undang undang, kemudian juga nanti perpu perpu ini kan juga harus menjadi undang undang untuk disetujui oleh DPR.
Juga harus disetujui oleh DPR pada akhirnya gitu.
Nah itu memang di situlah ada istilahnya apa?
Keseimbangan kekuasaan.
Nah, ini yang harus diperhatikan.
Artinya di sana ada wilayah dengan kekuatan partai politik.

Di satu sisi juga bahwa.
nah di satu sisi juga bahwa presiden ini kan juga diundang undang
Partai politik gitu loh.
Nah, oleh karena itu sebetulnya wilayah untuk misalnya menentukan soal kabinet itu memang hak prerogatif presiden.
Tapi sesuatu yang kemudian tadi istilahnya dibicarakan, dimusawarahkan.
Bukan kalau bahasa Gus Dur bukan didagang sapikan gitu.
Bukan ya, bukan itu ya?
Kalau bahasa Gus Dur kan ini memang kabinet dagang sapi.
Ya boleh boleh aja orang bicara begitu.
Tapi konteksnya adalah bahwa ini adalah sistem.
Yang dituang oleh.
Tapi Anda pastikan bahwa presiden tidak tersandra.
Presiden tetap punya otoritas penuh untuk memilih.
Apa yang menurut dia menteri-menteri.
Yang cocok dan sesuai visi presiden.
Kalau musyawarah itu saya kira hal yang.
Biasa ya. Nah, tapi pada titik
Mengatakan ini hanya Pak Jokowi saja.
Tapi semua pemimpin yang saya
Biografinya itu selalu akan.
Membuat keputusan pada.
Artinya dia pada titik tertentu.
Dia akan putuskan semuanya.
Masukan boleh saja masuk, tapi presiden kemudian.
Akan kalau bahasa Ibu Mega.
Yang teken kan presiden. Jadi
Tapi apakah presiden
Akan menaikkan juga Perpu KPK.
Yang saat ini katanya masih iya iya enggak enggak. Kita akan bahas itu saja. Kami akan segera kembali. Kita bicara Perpu sekarang.
Ini ada informasi terbaru, sejumlah tokoh senior mendesak Presiden segera mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu KPK. Selain sejumlah tokoh senior, desakan itu juga datang dari mantan ketua KPK Taufiqurrahman Ruki. Urgensi dikeluarkannya
KPK dinilai akan menguatkan komitmen presiden dalam pemberantasan korupsi.
Agar Undang-Undang KPK yang baru dapat segera direvisi kembali. Sesuai pernyataan saya katakan bahwa sebaiknya Presiden segera mengeluarkan Perpu segera sesudah undang-undang ini diundangkan. Persoalannya kembali akan terbalik. Ketika Presiden mengeluarkan Perpu, publik, rakyat akan mengatakan bahwa Presiden punya komitmen. Tapi ternyata Perpu ini ditolak oleh DPR. Presiden mengatakan, lu, gue udah bikin loh, tapi yang nolak DPR. Berarti DPR yang tidak punya komitmen. Kan saya katakan, keberhasilan memberantas korupsi itu sangat tergantung kepada kuat atau tidaknya komitmen pemimpin. Nah, kalau Presiden Jokowi ternyata sudah kuat dan punya komitmen yang kuat, ternyata komitmen itu dipatahkan oleh DPR, berarti DPR yang tidak punya komitmen. Nah, itu tokoh-tokoh senior publik.
Lagi-lagi mengeluarkan desakan.
Atau himbauan kepada presiden kita.
Sekarang posisinya gimana?
Mas Eko, Presiden terkait Perpu KPK?
Ini menjadi aspirasi.
Ketika bertemu kan presiden.
Mendapat masukan ya.
Dan itu kemudian menyampaikan.
Sendiri dan diperkuat oleh.
Menseknek kan bahwa.
Ya, mempertimbangkan soal perpu itu.
Oh, jadi belum final ya?
Ya, Perpu ini kan artinya.
Dalam pengambilan keputusan.
Yang bersifat strategis semacam itu.
Tentu harus ada.
Satu soal kajian.
Pakar hukum dan sebagainya.
Yang penting. Tapi yang.
Menurut saya substansi yang paling penting.
Adalah bagaimana sebetulnya.
Isi nanti perpu itu kan.
Apa yang sebenarnya menjadi sikap.
Dan garis dari presiden terhadap.
Undang undang KPK yang baru.
Dan itu harus termaktub dalam perpu.
Nanti jika dikeluarkan.
Kalau saya lihat ya.
Kita flashback sedikit ya.
Apa yang disampaikan Presiden empat itu.
Menurut saya itu adalah.
Sebenarnya keinginan untuk memperkuat ya.
Keinginan untuk memperkuat dalam.
Bahwa yang sekarang ini misalnya.
Memperkuat dalam aspek tata kelola governance.
memperkuat dalam aspek tata kelola
Artinya apa, Pak? Sebuah kelembagaan itu.
Kuat atau tidak kan dari aspek.
Governance-nya, dari aspek tata kelola.
Dari aspek akuntabilitas dan sebagainya.
Dan di situ misalnya.
Kalau kita lihat sampai hari ini ya.
Sampai hari ini misalnya kita coba terbuka.
Sebagai sebuah lembaga yang cukup penting.
Hal yang menyangkut soal.
Dan sebagainya. Itu kan tata kelolanya hanya.
Dilakukan dalam SOP.
Sop itu apa intinya?
SOP itu intinya.
Kamu yang ada di lembaga KPK.
Bersepakat yang kemudian di.
Ditulis di dalam dokumen SOP.
Sama ketika saya waktu itu dulu.
Bersepakat gitu loh.
Aturan-aturan kelembagaannya bersepakat dituangkan dalam dokumen.
Dan dibuat oleh musyawarah dalam KPK itu.
Oleh internalnya sendiri.
Nah, artinya apa?
Saya melihat struktur struktur organisasi yang semacam itu didasarkan hanya oleh SOP.
Itu levelnya yayasan gitu loh.
Itu levelnya koperasi gitu loh.
Nah, ini kan presiden ingin membuat bahwa misalnya struktur KPK ini juga perlu adanya pengawas.
Kalau melihat penjelasan Mas Eko, naga-naganya kayaknya agak
Bukan, saya menerjemahkan pada setback tadi kan.
Kalau kata Mas Eko masih dalam proses penggodokan.
Tapi Ketua Umum Partai Nasdem punya pendapat yang lain.
Kita lihat dulu apa sih dikatakan oleh Bang Surya.
Yang katanya kemarin tanggal 30 kalau tidak salah baru bertemu dengan presiden.
Surya Paloh sebut Jokowi dan parpol pengusung sepakat tolak Perpu KPK.
Nah, ini katanya udah tok palu nih.
Nah, jadi substansinya hilang semua kan.
Ini kan soal kemudian perpu atau tidak perpu dan sebagainya.
Padahal ada substansi yang penting soal tata kelola gitu loh.
Oke, oke. Mas Bambang, Anda melihatnya gimana?
Soal Perpu KPK ini konstelasinya seperti apa saat ini?
Kalau menurut saya tuh ya memang presiden itu kan siapa pun ya.
Presiden di Indonesia, bahkan di seluruh dunia.
Misalnya kita ambil contoh lah di Amerika Serikat yang udah lebih tua lah demokrasinya.
Ketika milih menteri itu ya kembali ke.
Pertanyaan yang pertama, kalau siap, apakah presidennya Demokrat atau Republik?
Kalau Menteri Pertahanan tuh ambil senator dari Republik.
Karena dianggap dia yang punya kompetensi di situ.
Meskipun presiden Demokrat. Demokrat.
Sebaliknya, biarpun presidennya dari Republikan, menteri perumahan itu pasti dari Demokrat.
Karena di situ kompetensi di partai itu.
Tiap partai kan biasanya punya ahli-ahli di bidangnya masing-masing gitu ya.
Nah, tapi kembali ke Perpu.
Kalau menurut saya nih sekarang memang persoalannya.
Karena Pak Jokowi itu bukan ketua partai.
Tidak bisa memerintahkan partainya di DPR untuk itu.
Dia nggak punya pilihan kecuali berpihak pada rakyat.
Kalau enggak, dia membuat dirinya tersandera oleh partai.
Karena dia nggak punya wakil sebetulnya di DPR.
Kan udah ada diplomasi nasi goreng.
Soal 01 02 udah selesai.
dengan diplomasi nasi goreng
KPK, untuk masalah KPK semua fraksi.
Udah bagi-bagi ya kan. Ya.
Ketua MPR-nya dari Golkar, ketua DPR-nya dari PDIP, ketua BPK-nya dari Gerindra.
Semuanya sudah dibagi habis.
Jadi mereka udah satu tim nih partai politik.
Lah presiden apakah mau jadi sandera itu atau dia mau keluar dari sandera itu ya.
Kalau belajarnya kalau perlu.
Divide et impera lah partainya.
Dibikin tidak bersatu melawan.
Dari aroma penciuman Anda, favornya presiden dalam beberapa waktu terakhir ini.
Dari mulai statement, dari mulai tindakan politiknya, itu lebih favor ke mana?
Kalau menurut saya Pak Jokowi itu kelihatannya tergantung kuatan yang mana.
Kalau ada 2 juta orang ada di jalan, presiden pasti langsung berpihak pada yang 2 juta di jalan.
Tapi kalau yang muncul cuma 3.000 ya.
Presiden ikut yang berapa ratus di DPR.
Karena 3.000 itu mungkin 2.500-nya anak STM sekarang.
Mas Nugi, Anda melihatnya gimana?
Ya, artinya Mas Bambang menyuruh 2 juta harus turun.
Ya enggak, kalau menurut saya.
Kalau saya sebagai, ya saya terus terang saya milih Jokowi.
Kalau saya lihat Pak Jokowi itu perlu dikawal, ya kita harus kawal dong. Jangan.
Saya nggak mau Pak Jokowi disandera oleh partai politik.
Ngakunya belakangan seperti pidato terakhir apa closing ceremony tadi.
Mas Nugi, Anda melihatnya gimana?
Konstelasinya seperti apa?
Cnnindonesia.com membacanya?
Tunggu apa lagi sebenarnya Jokowi, Mas?
Sudah jelas ya.
Saya kira Jokowi sudah mendapatkan masukan masukan dari lingkaran istana atau yang lain.
Tentang KPK, tentang apa yang telah dicapai KPK.
Apa yang sudah dihasilkan KPK.
Misalnya dari kerugian negara, kemudian kasus-kasus yang ditangani KPK.
Dalam skala besar misalnya.
Nah, saya kira ini penting di.
Dijadikan masukan oleh Jokowi juga bahwa masyarakat sekarang pun banyak memberikan dukungan ke KPK.
Jangan lupa bahwa kasus korupsi di KPK itu juga didominasi oleh politikus.
Dan jangan lupa, nggak ada institusi yang berani nangkep ketua partai politik.
Kecuali KPK ada 5.
Jenderal polisi ada.
Jenderal tentara ada.
Orang buruh ada.
Tetapi Anda lihat presiden ini memang inginnya memang.
Betul-betul ingin merevisi undang undang KPK.
Seperti tadi penjelasan Mas Eko.
Karena banyak hal-hal detail.
Yang secara substansi memang harus diperbaiki secara governance.
Dan itu mungkin sudah termaktub dalam revisi undang undang yang kemarin gitu ya.
Atau memang presiden itu pada akhirnya jika nanti tidak menandatangani perpu.
Karena kalau kita lihat eskalasi demonstrasi.
Misalnya 2 juta itu kayaknya agak sulit bisa termanifestasi dalam beberapa hari terakhir.
Itu tersandra oleh partai partai politik.
Mana yang paling memungkinkan, Mas Nugi?
Apakah presiden tersandra oleh partai-partai tadi?
Atau memang sebenarnya presiden punya keinginan memang untuk memperbaiki KPK?
Satu-satunya jalan adalah revisi.
Nggak ada cara lain gitu.
Presiden kan selalu didetikan dengan orang baik.
Jadi tinggal tunjukkan saja.
Jadi kalau yang pro revisi itu bukan orang baik ya?
Kayaknya seperti itu.
Ya, kalau saya melihat gini.
Kalau saya sih sebagai orang Indonesia aja.
Kalau kita lihat pengalaman di negara dunia.
Harus memegang narasi sebagai tokoh anti korupsi.
Sejarah di kita sendiri.
Pak SBY dulu.
Itu narasinya anti korupsi.
Dengan uang yang sedikit.
Partai yang baru.
Dan karena dia punya citra melindungi KPK.
Ketika di pemilihan kedua.
Besannya sendiri ditangkap KPK.
Dia tetap dukung.
Maka di 2009 malah.
Dengan tiga kontestan.
Dia dapat 60.
Lebih tinggi ketimbang Jokowi.
Jokowi dengan infrastruktur yang dia bangun gila-gilaan.
Kerja keras seperti itu.
Di bawah dari Pak JKW.
Hanya dengan dua kontestan.
Itu menunjukkan bahwa.
Anti korupsi itu satu isu yang
Melepaskan narasi anti korupsi.
Di 2000 dan diambil alih.
Oleh kelompok khilafah.
Bisa kejadian kayak di Mesir.
Menang mereka secara demokratis.
Karena anti korupsi itu.
Ini sangat berkaitan dengan approval rating presiden.
Jika kebijakan ini salah mungkin diambil.
Tapi apakah gini?
Akan semudah itu hitam putih.
Misalnya kalau presiden.
Tetap tidak mau mengeluarkan perpu?
Maka presiden tidak pro pemberantasan korupsi.
Kalau presiden mengeluarkan perpu.
Maka presiden pro pemberantasan korupsi.
Semudah sehitam putih itu nggak situasinya saat ini?
Tidak akan semua itu, tapi ini satu tanda penting. Tapi yang
Jangan sampai terkesan.
Pak Jokowi itu tersendat.
Oleh kelompok yang ingin melemahkan KPK.
Terakhir sekali sebelum saya sudah dimarahi oleh produser.
Tapi saya mau terakhir.
Mas Eko, apa namanya, sehitam putihkah itu kondisinya?
Baik, tidak baik.
Pro pemberantasan korupsi, anti pemberantasan korupsi.
Sehitam putihkah itu dengan Perpu ini?
Nah, itulah justru kemudian.
Menjadi sikap dan pandangan presiden ya.
Untuk memperbaiki tata kelola.
Itu kan menjadi hilang akhirnya.
Nah, sehingga kemudian.
Menurut saya apa pun ya.
Hasilnya nanti apakah itu.
Atau kemudian nanti.
Itu subtansi dari sikap dan pandangan presiden.
KPK itu bisa terlaksana.
Karena ini sebenarnya.
Sikap dan pandangan presiden ini kan.
Sudah pernah dikomunikasikan dengan para.
Pimpinan KPK gitu loh.
Ini jangan lupa.
Ini pernah disampaikan.
Jadi bukan berarti kalau presiden tidak jadi.
Mengeluarkan perpu itu tidak bersama rakyat.
dan tidak anti pemberantasan korupsi
Menurut saya bahwa.
Sikap pandangan presiden yang disampaikan.
Empat itu kalau kita mau flashback lagi.
Itu sudah dikomunikasikan.
Dan sudah diakomodasi dalam undang undang KPK yang baru?
Oke, berarti kayaknya Perpu.
Fakta politiknya ke depan.
Karena memang jurubicara nggak bisa mengklaim presiden.
Kita biarkan nanti kita.
Terima kasih Mas Eko. Terima kasih Mas Bambang, terima kasih Mas Duki.
Demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro.